Aya suara awewe euy.
Ah, tapi tidak mungkin.
Masa di hutan ada perempuan?
Teriaklah yang kencang.
Tidak akan ada yang bisa mendengarkan.
Jika kamu berada di sana.
Aku sedikit lebih tenang.
Karena ada yang menjagamu di sana.
Kakang benar. Di sana.
Aku bisa bertemu dengan Utari.
Sudah lama aku tidak berjumpa dengannya, Kakang.
Jika memang seperti itu.
Tidak ada lagi yang harus.
Karena ada yang menemanimu di sana.
Kakang akan mengantarkanku.
Tentu saja, Dinda.
Yang akan mengantarmu.
Terima kasih, Kakang. Hari ini aku sengaja mengumpulkan kalian karena aku ingin memberitahu untuk
Sementara, aku akan pergi keluar dari istana untuk
Oleh karena itu, untuk sementara, kepemimpinan pemerintahan aku serahkan kepada Ki Purwa.
Pangapunten Gusti Prabu. Tapi sepertinya perjalanan menuju kediaman Ki Ageng Hanggayuda sangat berbahaya.
Jika Abadira, Surakerta, dan Nyinawang mengetahuinya, pasti mereka tidak akan tinggal diam.
Pangapunten Gusti Prabu. Itu benar.
Dan itu bisa menjadi sebuah ancaman dan mengundang orang-orang jahat datang ke kediamannya Ki Ageng Hanggayuda.
Kalian berdua benar. Aku sudah memikirkan hal itu.
Nanti aku akan pergi dengan rombongan kecil. Dan kami semua akan menyamar hingga tidak ada yang mengenali.
Pangapunten, Gusti Prabu. Walaupun begitu, sebaiknya Gusti Prabu harus waspada.
Bagaimana jika hamba bersama Ki Lampung Jambu mengawal Gusti Prabu?
Pangapunten, Gusti Prabu.
Bagaimana dengan pengamanan istana?
Kakang sendiri yang akan bertanggung jawab untuk hal itu.
Aku tidak rela membiarkan mereka asik berduaan dalam perjalanan itu.
Rasa-rasanya aku harus melakukan.
Seperti yang kalian tahu, Gusti Prabu dan Gusti Ratu sedang pergi keluar istana.
Aku bisa melakukan apa pun yang ku mau.
Apakah Raden yakin bisa berbuat semua Raden?
Kalaupun aku melanggar titah Rama Prabu.
Memangnya siapa yang berani menghukumku?
Benar juga kata Raden.
Berarti kita bisa bersenang-senang bersama, Raden.
Kebetulan, Raden, di luar istana ada pendekar yang aneh.
Penampilannya seperti orang yang tidak waras.
kalian memperhatikan saya
Kalian membuatku penasaran dengan orang itu.
Bukan cuma itu.
Kalian juga membuatku penasaran bertanding dengannya.
Raden pasti ingin menjajal kekuatannya.
Tapi kalau Raden kenapa-napa gimana?
Kalian jangan meremehkan kemampuanku sebelum kalian melihat buktinya.
Kita cari pendekar aneh itu.
Bagaimana kalau ketahuan?
Nanti kita kena hukuman.
Kalian berani menolak perintahku.
Kami diperintahkan Gusti Prabu agar tidak mengizinkan Raden keluar dari istana.
Kalau aku tetap mau keluar istana, apakah kalian masih melarangku?
Kami hanya menjalankan perintah, Raden.
Sebaiknya Raden tetap di istana.
Jadi kalian masih melarangku.
Sama saja menantangku.
Sebaiknya kita lapor Ki Umbul.
Nyarita pangubar hate.
Bejakeun kanu jadi alam.
Kuring lempang nincak bumi.
Ngalanglang ngarambah jalan sugan.
Suara awewe euy.
Ah, tapi tidak mungkin.
Masa di hutan ada perempuan?
Teriaklah yang kencang.
Tidak akan ada yang bisa mendengarkanmu.
Paling-paling cuma pepohonan ini yang mendengar gadis cantik.
Suara perempuan itu mah yakin saya mah.
Cuman ada pohon dan dedaunan di sini.
Dasar orang aneh.
Pergi kau dari hadapan kami!
Memangnya maraneh hungkul tuh yang suka sama perempuan?
Saya ge beuki, euy, saya ge beuki.
Kita serang saja dia.
Kabeh kabur euy. Kabeh kabur euy.
Pangapunten, Ki. Ada apa?
Raden Purwamenak dan dua temannya berhasil keluar dari istana.
Maafkan atas kelalaian kami, Ki.
Kami sudah menghadang, tapi tidak berhasil.
Anak itu tidak ada kapoknya, selalu saja cari masalah.
Baiklah, segera kita susul mereka.
Perih beuteung Daksa lapar.
Kamu bawa makanan nggak?
Semalam teh udah tuh, Kakang. Makanan teh buat 3 hari.
Makan disekaliguskan, orang lain tidur.
Kamu mah malah makan. Siga nu perut cacingeun wae.
Atuh. Tunggu, Raden. Sini gerak.
Mau atuh, Raden.
mau atur raden
tunggu sebentar ya
Lah.
Makanannya banyak sekali.
Tunggu sebentar, Paman.
Ya iya atuh pasti banyak, Kakang.
Namanya juga kedai makanan.
Lagi pesen makanan kayaknya.
Cepat atuh, Raden.